Setelah Freddy Budiman dieksekusi mati di Nusa Kambangan pada Kamis dini hari.
Koordinator Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras,
Haris Azhar menceritakan kisahnya saat bertemu dengan Freddy pada 2014 yang lalu di Lapas Nusa Kambangan.
Menurut Haris, Freddy mengaku pernah membayar sejumlah pejabat lembaga tinggi negara.
Seperti Mabes Polri dan Badan Narkotika Nasional untuk melancarkan bisnisnya dari dalam tahanan.
Badan Narkotika Nasional melalui humasnya Selamat Pribadi mengatakan bahwa informasi yang disampaikan
Haris membutuhkan bukti yang konkret, seperti nama pejabat yang terlibat, waktu, cara, dan modus operandinya.
Bukti-bukti ini diperlukan agar bisa dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
BNN berjanji akan mengambil tindakan tegas jika memang kisah Haris bisa dibuktikan secara hukum.
Kalau memang Kang Haris menginformasikan itu, Pak Budi Waseso menyampaikan mendukung.
Kalau mau membuktikan.
Mendukung kalau ada bukti yang konkret diberikan kepada BNN.
Dan yang keempat, manakala ada anggota BNN, staf BNN, penyidik BNN, pejabat BNN yang terlibat.
Seperti apa yang disampaikan itu, maka menurut beliau itu akan ada tindakan tegas.